Didampingi tim penyidik, Christian Rudolf Tobing, tersangka pembunuhan terhadap wanita yang ditemukan
Terbungkus plastik di kolong tol Becakayu menjalani tes kejiwaan di Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Jakarta Timur, Selasa siang. Rudolf menjadi tersangka pembunuhan AYR, perempuan.
Berusia 36 tahun yang mayatnya dibungkus plastik dan dibuang di kolong tol Becakayu, Jalan Raya.
Kalimalang, Pondok Gede, Bekasi pada 17 Oktober lalu. Dari pria berusia 36 tahun ini, polisi menyita sejumlah
Barang bukti seperti bantal, baju, dan perhiasan korban, ponsel, kartu ATM, pisau lipat, pistol mainan,
Serta troli dan tas besar. Kepada polisi, tersangka mengaku awalnya mengelabui korban dengan pura-pura.
Membuat konten prank. Usai mengikat korban dengan tali pengikat kabel, CR lantas mengambil uang dan
Laptop korban. Korban lalu dicekik hingga tewas. Tersangka kemudian memasukkan mayat korban bersama
Bantal di dalam tas besar. Tersangka lalu terekam CCTV mendorong troli di parkiran apartemen. Mayat
Korban akhirnya ditemukan warga di kolong tol Becakayu. Tersangka mengaku sebenarnya menyasar
Teman AYR sejak tahun 2015. Namun kepada polisi, tersangka mengaku menyimpan dendam terhadap AYR. Tersangka kini
Ditahan di Mapolda Metro Jaya dan terancam hukuman penjara seumur hidup atau hukuman mati. Tim Liputan CNN Indonesia.